Kak, maaf, ini ada bunga.
Kak, ini ada bunga. Ini dari.
Dari siapa?
Harusnya mama dulu lebih kuat untuk membela diri mama.
Pasti mama gak akan kehilangan kamu.
Aku memang gak bisa melindungi Nindi.
Dan aku udah kehilangan Nindi.
Jadi aku gak mau kehilangan Rena.
Mama selalu bikin Rena nangis terus ya.
Maafin mama karena mama udah bikin Rena kecewa ya. Maafin mama kalau selama ini mama egois sama kamu, sayang. Mama janji.
Mama akan pulang ke rumah.
Andin mau pulang ke rumah.
Bener, Ma, Mama mau pulang.
Mama nggak tinggalin aku lagi kan?
Kita sama-sama terus ya, Ma.
Alhamdulillah kamu mau pulang, Din.
Terima kasih. Terima kasih, Andin.
Saya senang sekali dengarnya.
terima kasih terima kasih
Pak, kamu tunggu di sini ya. Saya sebentar aja kok. Siap.
Aku seneng banget, mah.
Nanti aku mau tidur sama mama sama papa lagi.
Alhamdulillah.
Tadi Rena itu hampir aja ketabrak.
Tapi untungnya ada Mas Al yang nyelamatin.
Aduh, Oma cemas sekali, takut sekali.
nggak apa apa ya
Ya udah, sekarang kita semua cepat-cepat ke sekolah Rena yuk.
Mama sama papa ikut ke sekolah aku kan?
Ayo berangkat yuk.
Bareng sama Oma ya.
Aduh, sama.
Tunggu, tunggu, Om.
Sini, Rena di sini sama Ancus.

Sibuk ngapain sih?
Aku tuh cuman khawatir sama kamu.
Semoga kamu cepat sembuh ya.
Hari ini gue bahagia banget.
Yang pasti ini adalah hari yang sangat bersejarah buat gue.
Gue berhasil ngajak.
Kak, maaf.
Ini ada bunga.
Ini dari siapa?
Ini.
Dari siapa sih?
Ini.
Dari siapa coba?
Bunga ini aku persembahkan untuk wanita penyelamat nyawaku.
Kamu apaan sih?
Udah deh, jangan berlebihan.
Sudah seharusnya kamu diperlakukan istimewa.
Sekarang aku mau tanya sama kamu.
Boleh nggak sih?
Aku ngajak perempuan yang udah nyelamatin nyawa aku.
Silakan Tuan Putri.
Kamu apaan sih?
Kita kalau nonton enakan sambil makan nyemil.
Karena lu terlalu fokus, lu lupa makan.
Makanya gue suapin biar mesra.
Iya dong, kan gue baik.
Lagian ini kan udah ditonton kemarin.
Mendingan ini nih yang belum nih, tuh DVD terakhir.